Orang-orang yang percaya bahwa ketika mau melakukan perhelatan yang betul-betul.
Dipindahin ke Pulau Seribu juga orang terima.
Disesuaikan dengan kondisi perusahaan masing-masing.
Gak kans buat Amerika mungkin.
Harusnya bersifat netral dan mendukung.